Ternyata lo ikut-ikutan kan? Hah? Ikutan ya? Andre, lo sabar dulu. Demi Allah gue gak ikut campur masalah ini, gue bilang. Hah? Andre, gue demi Allah gue Lo komplotan sama nyokap.
Lu ngaku sekarang. Lu nggak usah bohong sama gue. Lu dengerin.
Omongan gue dulu, Ndre. Demi Allah, Ndre, gue gak tahu apa-apa soal ini, demi Allah. Gak usah sebut.
Nama Allah. Itu nggak pantas.
Andre, cukup. Udah, Andre, cukup. Gustaf itu kipas anginnya mati. Ke mana sih tuh anak? Daripada gue bete.
Mendingan makanannya Gustaf gue habisin.
Siapa suruh dia ninggalin gue?
Biar gak dapet.
Bau banget, buset.
Gak apa-apa deh.
Mau jorok kek, mau bau kek.
Semuanya demi Nonila.
Gue akan nunjukin kalau gue bener-bener sayang.
Dan gue perhatian sama Nonila.
Mudah-mudahan Nonila hidupnya nggak susah-susah amat.
Ngapain lu di sini?
lo mau ambil tempat sampah sampah gue
Lah kan datang duluan saya, Bang.
Biarpun lo datang duluan.
Gue yang punya tempat ini.
Gimana cara punya tempat
Emang udah ada namanya nih tempat.
Nggak ada, saya ngeliat nggak ada namanya tuh.
Daripada aku tersiksa terus-terusan di sini.
Lebih baik aku.
Lebih baik aku kabur.
Mama mau kabur.
Aku dari tadi nungguin mama, tapi mama nggak keluar-keluar.
Dan sekarang mama pengen kabur.
Mama itu nggak sadar-sadar sih.
Udah, sekarang Mama ikut aku ke rumah sakit.
Mau apa Sat ke rumah sakit?
Nah, Mama ikut aku aja.
Gak usah banyak tanya, ayo.
Udah ikut.
Ngapain sih ngajak Mama ke sini lagi? Mami.
Atas perbuatan mama saya.
Ibu yang mencuri jenazah ibu saya.
Tega-teganya ibu melakukan itu.
Bagaimana kalau arwah ibu saya nggak bisa tenang?
Bawa ibu kamu keluar dari sini.
Percuma dia minta maaf.
Kami semua tidak akan memaafkannya.
Saya ngerti sekali perasaan Bapak.
Kalau Bapak masih menyimpan dendam.
Bapak silakan pukul saya kalau membuat Bapak lebih tenang.
Saya nggak masalah.
Pergi dari sini.
Allah membalas semua kelakuan ibu.
Pergi dari sini!
Bukannya kerja cari duit malah keluyuran.
Lo tau gak kipas angin gue tuh rusak?
Dapat duitnya lumayan.
Lo tau gak uang segini tuh gak bisa benerin kipas angin.
Dasar nggak berguna.
Makan tuh uang.
Untung aja tadi gue masak.
Perut gua udah keroncongan nih, udah lapar.
Gustaf, lo ngapain sih di situ?
Bukannya kerja bengong aja.
Iya, tadi saya lagi nyari barang-barang bekas di tempat pembuangan sampah.
Tempat pembuangan sampah.
Lo ngapain sih pakai ke sana segala?
Kan kalau saya dapat barang-barang bekas nanti bisa saya jual, Non.
Terus uangnya bisa buat biaya hidup.
Kita buat makan.
Saya nggak mau nyusahin Nonila.
Saya nggak mau ngeliat Nonila menderita, Non.
Tapi nggak sengaja tadi saya nginjak pecahan beling, Non.
Saya emang gak berguna.
Saya selalu bikin Nonila sedih.
Bego. Kok lo yang minta maaf sih?
Selama ini gue udah jahat sama lo.
Bukannya berterima kasih, tapi gue malah marah-marahin lo.
Sekarang kaki lo.

Janji gak marah-marah lagi.
Saya janji pokoknya saya nggak akan bikin Nonila sedih lagi.
Saya nggak akan bikin Nonila menderita ya.
Jangankan cuma kaki, Non.
Sampai pala berdarah pun saya akan lakukan demi Nonila.
Beneran, sumpah, Non.
Sekarang Nila senyum, ya.
Nggak boleh menderita sama Gustaf.
Harus senang, ya Non?
Aku bantuin bersihin.
Udah, nggak apa-apa.
Pelan-pelan ya, Non.
Nah, kondisi Ibu Widya sekarang sudah sehat.
Dan hari ini juga sudah boleh pulang.
Terima kasih, dokter.
Ya, sama-sama, Ibu.
Saya permisi dulu.
Semua juga udah siap.
Nenek, selamat datang lagi, Nenek.
Ternyata nenek masih hidup. Aku kangen banget sama nenek.
Kamu jangan pura-pura baik.
Kamu komplotan sama mama kamu kan?
Aku berkomplot sama mama.
Nek, nggak mungkin aku ngelakuin itu, Nek.
Dan lagian selama ini nenek sangat baik sama aku.
Gak mungkin deh.
Nenek gak percaya.
Seperti mama kamu.
Nenek nggak boleh ngomong kayak begitu, Nek.
Satria itu gak mungkin ikut campur masalah ini.
Ini semua kerjaan Tante Indi.
Iya, Andre bener nih.
Aku benar nggak tahu apa-apa soal ini, Nek.
Lagian apa gunanya sih aku ngelakuin ini?
Ini nggak ada untungnya bagi aku, Nek.
Semua warisan nenek untuk Andre.
Warisan jatuh ke tangan Andre, Ma.
Tapi kan di dalam wasiat nenek itu tertulis kalau.
Kalau memang aku yang menerima.
Nek, aku nggak pura-pura, Nek. Aku
Aku justru baru dengar dari nenek kalau semua warisan nenek itu jatuh ke tangan Andre, bukan ke aku.
Aku juga kaget dengarnya.
Nek. Dri, gue nggak tahu Tante.
Tanti, aku nggak tahu.
Jadi selama ini lu bohong sama gua, Sat.
Ternyata lo ikut-ikutan.
Demi Allah gue gak.
Campur masalah ini gue bilang.
Andre, gue demi Allah gue nggak tahu.

nama ini allah

itu nggak pantas tahu
udah udah andre
udah udah andre